Saya nggak dengar, Pak. Di sebelum saya melangkah ke rel, saya nggak dengar bunyi. Baru dengar habis melangkah rel yang pertama, Pak.